Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mama. Mama. Papa, Papa ada di sini juga. Iya, Ma, Papa. Papa cuma mampir aja kok. Oh. Mila. Iya, Sus. Maaf, Pak, di luar ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak. Bertemu saya. Siapa ya?
Fadil. Papa. Fadil, Papa harus bicara dengan Kamila, Fadil.
Bukannya Papa nggak boleh bicara sama Kamila.
Dia butuh banyak istirahat.
Dan sementara ini, Kamila nggak bisa mendapatkan banyak tekanan, Pak.
Fadil harap Papa ngerti.
Ini semua demi Kamila dan bayinya, Pak.
Papa harus bicara dengan Kamila.
Ini penting, Fadil.
Fadil, berikan Papa waktu.
Dan insya Allah.
Apa yang Papa bicarakan ini tidak akan membuat Kamila stres.
Siapa yang datang, Kak?
Alhamdulillah, Om baik.
masuk ke sini
Maksud kedatangan Om ke sini adalah.
Untuk minta maaf sama kamu.
Maaf kalau Om kemarin-kemarin sudah bicara keras.
Bicara kasar sama kamu, Mila.
Om tahu, Om tidak seharusnya menyalahkan kamu.
Situasi kalian pada saat itu tidak memungkinkan.
Untuk menceritakan yang sebenarnya kepada Om dan Tante.
Karena itu Om minta maaf.
Nggak seharusnya Om minta maaf sama Kamila.
Tapi seharusnya Kamila yang minta maaf sama Om.
Karena memang Kamila yang salah, Om.
Karena Kamila baru mengatakan semuanya.
Sama Om baru-baru ini.
Seharusnya sejak awal Mila mengatakan semua itu, Om.
Mila nggak bisa terus-terusan hidup dalam kebohongan.
Karena hidup dalam kebohongan.
Itu sama aja hidup gak sehat, Om.
Masih harus ditutup dengan kebohongan-kebohongan lainnya.
Kamila nggak sanggup melewati itu semua, Om.
Kebohongan itu seperti bom waktu.
Yang suatu saat nanti pasti akan meledak.
Kamila takut, Om.
Kamila takut kalau bom waktu itu akan meledak.
Itu akan membuat Om.
Om Tama dan Tante Ambar benci sama Kamila dan Kak Fadil untuk selama-lamanya.
Om tahu sekali cara berpikirnya kamu.
Bahkan Om hargai sekali keberanian kamu.
Om hargai kamu.
Karena kamu berani menceritakan kebenaran itu, Mila.
Tapi Mila, ada satu permintaan Om.
Permintaan apa, Om?
Om minta dengan sangat.
Tolong jangan kamu ceritakan hal ini pada mamanya Fadil.
Papa serius, Pa.
Papa sangat serius sekali, Fadil.
Om menyuruh Kamila untuk tetap berbohong sama Tante Ambar, Om.
Om tidak minta kamu untuk berbohong.
Untuk merahasiakan dari mamanya Fadil.
Mamanya Fadil tidak perlu tahu, Mila.
Cukup kita saja yang tahu.
Ini menjadi rahasia kita bertiga.
Kamu, Om, dan Fadil.
Kamu mau kan melakukannya untuk Om?
Lagi yang ditutup-tutupin.
jadi mama harus menjaga kapal bukut
Akan ketemu sama Tante Ambar.
belum sedarast itu
Semuanya sama tante.
Om, Mila udah bilang sama Om kan, Mila nggak mau terus-terusan.
Dalam keadaan.
Mila harus tetap bicara sama Tante Ambar.
Jangan kamu lakukan itu.
Saya mau tanya kamar rawatnya Kamila sebelah mana ya?
Oh, Ibu lurus saja.
Tante Ambar sudah sangat sayang sama kamu.
Dan dia juga sangat mengharapkan bayi yang dalam kandungan kamu.
Om gak tega.
Om gak tega kalau Tante Ambar itu tahu.
Bahwa bayi yang dalam kandungan kamu itu bukan anak kandungnya Fadil.
Om mohon dengan segala kerendahan hati.
Jangan katakan apa-apa pada Tante Ambar.
Om gak sampai hati untuk melihat istri Om kecewa dan histeris lagi, Kamila.
Om cuma mau keluarga yang damai.
Sudah cukup semua masalah yang ada.
Mungkin ini berat buat kamu.
Tapi kata-kata Papa ada benarnya, Mila.
Tapi Kak Fadil.
Saat ini kamu harus jauh dari stres.
Jadi jangan mencari masalah, Mila.
Ini semua demi bayi kamu juga.
Seperti yang Om katakan tadi.
Om tidak minta kamu untuk berbohong.
Om cuma minta kamu untuk merahasiakan dari Tante Ambar.
Biar ini semua menjadi rahasia kita bertiga saja.
Papa ada di sini juga.
Papa cuma mampir aja.
Baik-baik aja, Tante.
Tante yakin Allah pasti melindungi kamu dan cucu tante.
Kenapa dengan cucu tante?
Mila, kok kamu ngeliatin ke Om Tama terus?
Mungkin yang Kamila mau bilang kalau bayinya itu sangat senang sekali karena Mama sudah mengakui cucu Mama.
Tante sudah benar-benar menerima Mila.
Tante mau kita melupakan masa lalu dan memulai semua dari awal ya, Mila.
tante enggak tenang
Tante nggak tenang kalau Mila belum benar-benar memaafkan Tante.
Mila mau kan kita melupakan masa lalu dan memulai semua dari awal?
Terima kasih, sayang. Ya Allah, semoga
Rumah sakit.
Nah, kalau gitu.
Mila harus langsung pulang ke rumah tante.
Biar tante yang jagain Mila.
Tante ini pengalaman.
Tante kan pernah ngelahirin anak tiga, Mila.
Nah, salah satunya Fadil.
Fadil kan anak kembar.
Pasti Tante akan menjaga Mila dengan baik.
Kamu tenang aja.
Tapi Mila belum bisa pulang ke rumah tante.
Apa kamu masih marah sama Tante?
Bukan, Tante, bukan begitu.
Mila gak marah kok sama tante.
Mila udah melupakan semuanya kok.
Mila, apa sih yang membuat kamu bersikeras?
Belum mau pulang ke rumah tante.
Kalau menurut Tante,
Sebaiknya kamu gak terus-menerus tinggal di rumahnya Ibu Laras.
Karena kamu sebentar lagi akan menikah dengan Fadil.
Kamu harus tinggal di rumah tante.
Di rumahnya Fadil.
Karena kamu sudah menjadi tanggung jawab kita semua, Mila.
Iya kan, Fadil?
Jangan paksa Kamila.
Ma, Mama kan sudah dengar sendiri penjelasannya Kamila.
Kamila sudah memaafkan Mama.
Jadi yang pasti.
Kalau Kamila tidak mau pulang ke rumah kita,
Bukan karena Kamila benci sama Mama.
Kalau suatu saat Kamila mau kembali ke rumah kita.
Biar dia selesaikan dulu masalahnya dengan Bularas.
Jadi jangan Mama paksa dia.
Tante nggak akan paksa kamu.
Karena tante juga nggak mau membebani pikirannya Kamila.
Tapi satu hal yang harus Kamila tahu.
Pintu rumah.